Si Dewi ke mana sih?
Kok tumben gak sarapan sama kita?
Udah nggak ada.
Ya, aku sama mama udah sepakat.
Lagian kan dia udah gak ada apa-apa lagi di sini.
Jadi dia pergi.
Hampir 3 tahun kamu pergi.
Ngapain kamu pulang lagi ke Jakarta, Reva?
Aku ingin memperbaiki.
Apa yang pernah salah di antara kita, Fahri?
Aku udah mencari tahu ke mana-mana tentang kamu dan.
Ternyata kamu juga belum punya pendamping.
Dan setelah kamu menceraikan aku.
Sepertinya nggak bisa mencintai orang lain lagi.
Kok surprise aku dengar kamu ngomong itu?
Alasan kita bercerai.
Manusia itu bisa berubah, Fahri.
Aku udah berubah.
Dokter Fahri ditunggu di unit gawat darurat.
Mungkin manusia berubah.
Tapi yang tidak pernah berubah.
Pintu keluar dari ruangan saya.

Hop, sampai sini aja. Tolong megang. Oke, 1, 2, 3.
Oke, suster, tolong siapin infus sama suntikan.
Ibu, saya pengen tahu.
Obat yang diminum Abi yang terakhir itu di jam berapa dan apa aja obatnya?
Ya, obat-obatannya Abi.
Obat-obatan apa, Dok?
Masa ibu nggak tahu obat-obat yang dikonsumsi Abi?
Ibu saya butuh obat-obatannya, ya.
Saya butuh tahu kapan terakhir dia minum obatnya.
Masa ibu sendiri nggak tahu obat-obat yang diminum anaknya?
Oke, udah disiapin ya.
Ya Allah, sebetulnya sakit apa anak itu?
Apa karena ini Mas Bayu meminta aku untuk merawatnya?
Cuma Mbok Saro yang tahu soal obat-obatan Abi.
Tapi ke mana aku harus mencari Mbok Saroh?
Hei, ini taksi saya yang nungguin.

ini maksar rata rata ibu selama faith disahabi
Anak yang sakit.
biarkan di sana berlengkar
magiknya tak lupa
Si Dewi ke mana sih?
Kok tumben gak sarapan sama kita?
Udah nggak ada.
Ya, aku sama mama udah sepakat.
Lagian kan dia udah gak ada apa-apa lagi di sini.
Jadi dia pergi.
Jadi kamu sama mama ngusir dia?
Kamu tahu sendiri Mama lagi sensitif.
Kalau mama denger gimana bisa marah, Mas?
Jawab dulu pertanyaan aku.
Kalian ngusir Dewi?
Untuk apa lagi dia tinggal di sini?
Lagian Dewi juga pergi dengan sukarela kok.
Oh iya, Mama juga kasih cek ke dia untuk memulai hidup baru.
Tapi ditolak sama dia.
Tapi ya sudah, terserah dia.
Ya ampun, Nis.
Kok kamu ngebiarin mama ngelakuin itu sih?
Kau masih punya hati kan?
Bayu itu suaminya Dewi.
Baru kemarin Bayu dikuburin.
Terus kalau misalkan Bayu udah gak ada di kehidupan kalian berdua?
Dewi juga sama gitu.
Aku benar-benar gak bisa ngerti soal ini.
Kenapa sih, Mas?
Kamu sampai segitunya ngebelain Dewi?
Atau jangan-jangan perasaan kamu yang dulu muncul lagi ke dia?
Karena sekarang dia udah jadi janda.
Makanya ini kesempatan kamu.
Itu cerita lama.
Kamu gak tahu kan, Mas?
Kakak aku baru dikuburin.
Gak sampai 1 jam.
Dia ke mana coba?
Kelayapan, gak jelas ke mana.
Perempuan macam apa?
aku gak tau
aku gak tau
aku gak tau
aku gak tau
Coba gini deh, Mas.
Dibalik nih keadaannya.
Kamu yang meninggal terus aku langsung pergi entah ke mana.
Perasaan kamu bagaimana?
Ya jelas lah kalau misalnya aku udah dikubur.
Justru orang-orang yang masih hidup itu perasaannya kamu mesti pikirin.
Oke, sekarang aku balik.
Kalau misalkan kamu yang dikubur.
Aku yang diusir dari rumah.
Gimana perasaan kamu?
Mau ke mana, Mas?
Kalau aku nggak kerja.
Bisa-bisa aku diusir di rumah juga lagi.
Ya.
Papa mau ke mana?
Kok nggak cuma aku dulu?
Ya ampun, Papa lupa.
Pergi dulu ya.
Papa kenapa sih?
Takutnya nanti papa telat ke kantornya.
Jadi sekarang kamu habisin makanan kamu, nanti kamu telat.
Soalnya mama juga harus ambil obat buat oma di rumah sakit.
Oh ya Tuhan.
Hampir 7 tahun.
Kamu nyembunyiin ini semua dari aku, Mas.
Setiap kamu menatapku.
Apakah itu dengan cintamu?
Atau untuk memastikan aku tidak mengetahui kebohonganmu.
Saat kamu memelukku.
Apakah karena kamu ingin melindungiku?
Atau justru menjauhkan aku dari rahasiamu?
Saat kamu memanjakanku.
Apakah untuk menutupi rasa bersalahmu?
Supaya aku gak curiga.
setelah kamu litatuh rosak
Sampai jumpa.
tapi kebohonganmu lah
yang menghancurkan aku mas bayu